Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri hari ini akan memeriksa YouTuber Reza Arap Oktovian.
Terkait aliran dana dari tersangka penipuan berkedok trading binary option Quotex Doni Salmanan.
YouTuber Reza Arap Kamis pagi mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri.
Guna memenuhi panggilan penyidik Direktorat Tindak Pidana Siber untuk diperiksa sebagai saksi.
Reza diperiksa sebagai saksi kasus dugaan tindak pidana penipuan dan pencucian uang.
Melalui aplikasi trading Quotex dengan tersangka Doni Salmanan.
Reza sebelumnya pernah menerima donasi dari Doni Salmanan sebesar 1 miliar rupiah.
Reza tiba di Bareskrim pukul 10 pagi dan langsung menuju ruang pemeriksaan.
Ia memilih bungkam saat dicecar sejumlah pertanyaan oleh awak media.
Selain Reza Arap, penyidik Bareskrim Mabes Polri hari Kamis ini juga memanggil YouTuber Arif Muhammad.
Untuk diperiksa sebagai saksi.
Sebelumnya, Doni Salmanan membeli mobil Porsche 911 Carrera S seharga 4 miliar rupiah dari Arif. Jadi hari ini kita datang buat membantu proses penyidikan. Kebetulan kemarin kan undangannya dikirim. Ya sebagai warga negara yang baik, aku datang dengan senang hati untuk membantu proses penyidikan, itu aja sih. Ada bawa apa aja Bang hari ini Bang? Enggak ada bawa apa-apa, kita juga nggak tahu mau ngobrolin apa.
Sejumlah orang yang menerima uang dari Doni Salmanan terus diperiksa penyidik kepolisian.
Sebelumnya, musisi Rizky Febian telah diperiksa penyidik.
Doni Salmanan telah ditetapkan sebagai tersangka penipuan hingga dugaan tindak pidana pencucian uang.
Bareskrim Polri telah menyita aset Doni Salmanan.
Mulai dari rumah mewah hingga mobil dan sepeda motor mewah dengan total nilai sekitar 64 miliar rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.